Kita kembali ke informasi yang tadi, jalannya Haornas ya Fani ya, perayaan Haornas 2019 di Banjarmasin, Kalimantan Timur.
Untuk mengetahui informasi terkini dari sana, kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Ratih Aulia.
Selamat pagi Ratih. Ratih, bagaimana jalannya hari terakhir perayaan Haornas di sana?
Kegiatan apa yang akan dilaksanakan pada hari ini? Ratih.
Masyarakat masa kini yang terkadang melupakan mereka untuk berolahraga.
Beberapa rangkaian kegiatan juga telah diselenggarakan oleh Kemenpora untuk memperingati Haornas ke-36 ini.
Antara lain pada tanggal 6 September lalu diadakannya pameran olahraga di Duta Mall Banjarmasin.
Kemudian juga adanya simposium dari esport. Dan pada saat hari ini, tadi mulai sejak pukul 6 pagi.
Sudah dipenuhi kantor di depan kantor Wali Kota Banjarmasin oleh masyarakat yang ingin ikut memeriahkan dari Haornas ke-36 ini.
Dibuka dengan SKJ Dul dan saat ini juga dapat dilihat di belakang.
Saya adalah mereka merupakan para peserta dari Gowes Nusantara yang kurang lebih ada 5.000 peserta.
Dengan rute sepanjang 24,9 km.
Mereka memulai titik finish di depan kantor Wali Kota Banjarmasin dan akan juga memulai start di kantor Wali Kota Banjarmasin.
Dan finish juga sama di depan kantor Wali Kota Banjarmasin.
Dan nantinya juga akan ada pemecahan rekor muri karate yang akan diikuti oleh 5.000 karate.
Yang akan dibuka oleh Gubernur Kalimantan Selatan.
Selain itu juga nanti pada puncak perayaan akan dilaksanakan di Menara Pandang Siring.
Di mana nanti akan diisi oleh berbagai parade.
Memang beda Heranov dan juga Farhanisa, perayaan Haornas kali ini bukan dirayakan di gelanggang olahraga atau di lapangan olahraga.
Melainkan di Menara Pandang Siring yang merupakan berada di tepi Sungai Martapura yang merupakan ikon kota Banjarmasin sendiri.
Hal ini dikarenakan Haornas pada
Peringatan Haornas ke-36 ini ingin lebih memperkenalkan berbagai macam cabang olahraga air.
Di mana Banjarmasin sendiri dipilih karena keunggulannya dalam olahraga lain.
Selain itu juga Kemenpora Imam Nahrawi mengingatkan perayaan Haornas kali ini jangan hanya dijadikan sebagai seremoni semata.
Ya, ini juga sebagai kebangkitan, momen kebangkitan, ini kebangkitan olahraga, kebangkitan prestasi olahraga, dan kebangkitan olahraga massal.
Farhanisa dan juga Heranov.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Ratia Aulia.
Langsung dari Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Nampaknya seru sekali Haornas di Banjarmasin, sempat ada informasi bahwa pemindahan ibu kota di Kalimantan, Haornas pun di Kalimantan ini.
Betul sekali. Nanti kita lihat animonya seperti apa karena tadi juga sudah bersiap-siap begitu ya sepanjang Ratih melaporkan.